Udah dong ah, nonton aja ntar tuh kelewatan. Berisik banget sih.
Ah, fokus. Kebiasaan nonton TV ditabung begini nih.
Boleh dong bagi pengalaman kamu.
Kamu seneng nggak tiba-tiba video yang kamu upload itu yang lagi nyanyi?
Bagus dong kalau gitu.
Om akan coba menemui Michelle sama Rifki di sana deh.
Ya. Oke, terima kasih ya, Riva.
Ke sana aja deh.
Ternyata bener cerita Rifki soal bokapnya yang udah gak marah lagi sama Michelle.
Nona Riva, kenapa bengong?
Ada masalah kah sama bapaknya Rifki?
Sudah ini, sudah habis toh, makan itu dulu.
Waduh, selamat datang Mas Rifki dan juga Bang Michel.
Aku udah tunggu-tunggu dari tadi loh.
Ya, ini tim makeup sama wardrobe acara ini ya.
maaf ya kalau agak telat sedikit sedikit
Oh iya, nggak apa-apa. Oke, langsung aja ya.
Mbak Michelle nanti ikut sama tim makeup dan wardrobe untuk acara live siang hari ini ya.
Bentar, ini kita pakai makeup juga.
Maksud saya pakai makeup juga?
Jadi biar nggak kelihatan pucat aja sih.
jadi penampilan mbak michelle harusnya
Harus benar-benar kelihatan beda saat tampil di TV nanti.
Setuju sih.
Loh, loh, mbak, mbak.
Kenapa gue deg degan banget ya?
Ini masalahnya beda banget sama lomba dance dulu.
Masalahnya kali ini gue bakal dilihat seluruh orang di Indonesia, tau gak?
Kenapa lagi sih?
Kan memang harus di make up.
Make up itu tuh penting, namanya juga tampil di TV.
Grogi. Gimana sih, masa gak tau kalau orang grogi kayak gimana?
Lo mendingan diem, keburu.
Ntar mood gue hancur gimana botol kecap?
Udah senyum, santai aja, relax, inhale, exhale, senyum.
Gue gak terima nasihat dari orang yang punya demam panggung juga.
Eh, udah sembuh. Itu juga kan semua karena lo.
Semua karena gue gak ada, gak usah ngebahas itu.
Udah mau dia.
Nanti langsung di make upin aja ya.
Mari Mbak Mirsya, silakan. Oh, iya.
Mas, pacarnya ya? Tunggu di sini aja ya.
Eh, bukan pacar.
Emang suka gak mau ngaku dia.
Oke, yaudah saya tunggu di sini aja. Tolong didandanin yang cantik ya.
Ntar saya mau share loc ke mama saya dulu ya.
Kita tunggu sini aja ya.
Kalau duduk di sini boleh nggak? Boleh. Kenapa?
Yuk, langsung aja.
Bentar lagi kerupuk kulit bakal jadi artis ngetop nih.
Awas aja kalau dia jadi kacang lupa kulit.
Acaranya kan bentar lagi mau mulai.
Oh, orang bengkelnya udah sampai, Pak.
Ya ini aku baru aja nyampe parkiran.
Loh, itu kan Bella.
Dia bukannya lagi diskors ya?
Terus ngapain ada di sekolah?
Ban kempes gue tuh ada hubungannya sama Bella.
Apa ada Arin juga di sana?
Kalau ketahuan.
ia cumain muster banget

Ceroboh ini anak.
Gak usah narik-narik.
Lo tau gak?
Rencana gue buat anterin Michelle jadi gagal, tau gak?
Karena kebusukan hati lo.
Yang cemburu gak jelas sama Rifki.
Sekarang Rifki malah tambah dekat sama Michelle.
Kebusukan hati gue.
Hati lo tuh 100 kali lebih busuk tau gak sih dari gue?
Sekali lagi lo gagal rencana gue buat deketin Michelle.
Gue akan bikin perhitungan sama lo.
Lo pikir gue takut sama lo, hah?
Kartu truf lo itu masih ada di gue.
Michelle pasti ilfeel banget kalau dia tahu Tante Pretty itu adalah tante lo.
Dan rencana yang bikin dia hilang di hutan itu juga rencananya lo.
Ari malah bahas soal itu lagi.
Kalau dia beneran bilang ke Michelle,
Diem kan lo?
Makanya jangan main-main sama gue.
Lihat dulu orangnya siapa.
Hai hai hai, selamat siang pemirsa.
Jumpa lagi dengan saya dalam acara.
Nah, kali ini kita udah kedatangan tamu nih.
Tamu yang sangat-sangat lagi viral pokoknya ya.
Eh, yang betul nona.
Jadi ngana itu
Riva. Ntar dulu.
Iya, udah diam dulu.
Jangan itu.
Biar saja Nona Riva yang cari.
Kuota gue sih habis.
eh bentar bentar
Itu dong.
Pas kali ini.
Langsung saja kita sambut Michelle.
Cantik banget dia.
Dia itu cantik toh karena pake makeup.
Beda sama Nona Riva yang punya cantik ini alami toh.
Katorang lagi nonton Michelle di.
Apa tadi lu bilang?
Anak IPA ada yang masuk TV. Lu anak IPS.
Beta kasih tau ale.
Walaupun katorang anak-anak IPS ini tidak masuk TV.
Tapi katorang punya perilaku ini baik.
Tidak kayak kamu orang yang masuk TV.
Tapi perilaku kayak kampungan.
Udah dong ah.
Nonton aja ntar tuh kelewatan. Berisik.
Kebiasaan nonton TV di
Ini nih. Ya ampun, nonton di TV tabung kangkung. Boleh dong bagi.